Kendaraan mulai memadati jalur ke arah Puncak Bogor sejak Jumat pagi.
Antrean kendaraan di gerbang tol Ciawi mencapai 3 km hingga Gadog.
Polisi belum memberlakukan jalur satu arah pada pagi hari.
Karena masih banyak warga sekitar yang berlebaran.
Ribuan kendaraan dari arah Jakarta sudah terjebak antrean menjelang jalan tol Ciawi.
Menuju puncak Kabupaten Bogor.
Kemacetan sepanjang 3 km mencapai Simpang Gadok dan Tanjakan Selarong.
Seorang pengemudi mengaku mengantri selama 1,5 jam untuk mencapai gerbang tol Ciawi.
Pada Jumat pagi, polisi belum menerapkan sistem satu arah.
Karena warga sekitar masih mondar-mandir untuk berlebaran.
Penerapan jalur satu arah ke puncak rencananya diberlakukan pada Jumat siang.
Pada pagi hari ini memang arus yang mengarah ke atas sudah cukup ada peningkatan yang cukup signifikan.
Kurang lebih ekor memang sampai saat ini 2 km ke belakang.
Pantauan kami juga gerbang tol sudah 500 meter ke belakang.
Emang dari tadi pagi, dari jam 6 sudah banyak yang naik ke atas.
Namun nanti kita prediksi puncak arusnya naik kemungkinan setelah sholat Jumat.

300 polisi dikerahkan untuk mengatur lalu lintas di sepanjang jalur menuju puncak.
Muhammad Juanda, Bogor.
Langsung saja kita pantau kondisi sekarang di kawasan Puncak, sudah ada Angga Dwi Putra.
Saya lihat di belakang Anda terlihat arus lalu lintas begitu padat begitu ya, Angga.
Ya, betul sekali Eva, memang sore hari ini di Jalan Tol Ciawi.
Tepatnya memang kondisi jalanan macet total dan bisa dikatakan memang tidak berjalan sama sekali.
Ini memang karena apa yang dilakukan oleh kepolisian Resor Kota Bogor untuk melakukan sistem one way atau satu arah dari arah Cianjur atau Ciawi menuju ke Jakarta dari pukul 2 siang tadi hingga pukul 5.
Jadi bagi kendaraan yang akan menuju ke puncak melalui gerbang tol Ciawi ini memang tertahan selama hampir sekitar 3 jam.
Di area kilometer 45 dan rata-rata memang menunggu di rest area ataupun berhenti saja di tengah karena memang sudah tidak bisa maju lagi.
Dan ini baru akan dibuka sekitar sebentar lagi, sekitar pukul 5.
Ini memang dilakukan oleh pihak kepolisian Resor Kota Bogor untuk melancarkan arus yang dari arah Puncak menuju ke Jakarta.
Karena memang jika kita lihat di gerbang tol Ciawi sendiri, ini juga yang ke arah Jakarta memang sekarang sudah cukup panjang.
Meskipun tidak sepanjang.
Yang dari arah Jakarta menuju Puncak, kalau kita hitung ini sekitar hampir 5 km dari Simpang Gadog hingga ke gerbang tol Ciawi.
Prediksi puncak kepadatan arus lalu lintas kapan, Angga? Apakah saat ini ataukah sudah lewat atau kapan?
Ya, menurut pihak kepolisian sendiri memang sebenarnya puncak dari arus kepadatan atau arus lalu lintas di sekitar puncak.
Puncak ini memang sudah tadi pagi ketika belum diberlakukan sistem one way dan masih banyak masyarakat yang lalu lalang seperti itu atau bersilaturahim ketika baru saja selesai sholat Idul Adha.
Dan tadi memang dicatat ada sekitar 11.000 lebih kendaraan yang melewati gerbang tol Ciawi.
Ini artinya memang sudah cukup tinggi dari sekitar biasanya kalau di akhir pekan itu hanya sekitar 7.000 seperti itu.
Namun diprediksi juga hari ini masih akan berlanjut seperti yang Anda saksikan juga masih cukup panjang meskipun tidak sepanjang tadi pagi yang kabarnya mencapai 7 km.
Dan untuk besok juga diperhatikan agar masyarakat yang ingin menuju ke arah puncak ini harus berangkat dari pukul 7 karena akan diberlakukan sistem satu arah ke arah puncak dari pukul 7.30 hingga pukul 11.
Dan dari pukul 2 hingga pukul 5 akan sama seperti saat ini, di mana akan diberlakukan sistem satu arah dari atas.
Atau dari Puncak menuju ke Jakarta.
Jadi jika Anda baru berangkat pukul 1 dipastikan akan mengalami hal yang sama seperti masyarakat yang ada sekarang.
Di mana mereka harus menunggu sekitar 3 jam baru bisa naik ke atas ke arah puncak dari pukul 5 hingga malam hari, Eva.
Ya, Angga, saat ini Anda katakan masih diberlakukan sistem buka tutup, jalur dari arah Jakarta menuju Puncak ditutup sehingga kendaraan sama sekali tidak bisa bergerak.
Saya lihat banyak sekali para pengguna kendaraan yang keluar.
Dari mobilnya dan tentunya ini cukup membahayakan sebetulnya.
Seberapa banyak petugas yang Anda lihat bersiaga di sepanjang jalan menuju dari arah Jakarta menuju Puncak?
Ya, Eva, memang jumlah petugas yang kami pantau sejak siang tadi tidak terlalu banyak.
Kebanyakan mereka memang berpatroli lalu lalang di sekitar jalan ini.
Dan untuk yang penjagaan memang tidak terlihat adanya petugas yang berjaga di jalan tol.
Namun di rest area atau di tempat istirahat ada beberapa petugas juga yang ikut membantu.
Namun karena memang kapasitas rest area di kilometer 45 ini yang tidak bisa menampung jumlah kendaraan yang cukup banyak ini.
Jadi mereka terpaksa harus berhenti di pinggir-pinggir jalan.
Kemudian bahkan hingga ke tengah jalan.
Hanya ada satu jalur yang bisa maju sedikit-sedikit, namun itu tidak terlalu signifikan.
Dan memang sangat disayangkan juga ini masih banyak pedagang-pedagang.
Seperti itu dikhawatirkan nanti ketika jalur sudah dibuka.
Ini memang harus ada kehati-hatian dari para pengemudi dan juga dari masyarakat yang ada di sekitar sini.
Untuk bisa lebih tertib lagi seperti itu.
Mudah-mudahan ke depannya juga pemerintah ataupun pihak polisian bisa memberikan sebuah rest area khusus atau parking bay.
Seperti itu di luar dari rest area kilometer 45 ini.
Karena memang jika nanti alur sudah dibuka atau jalur sudah dibuka lagi ke atas, ini bisa cukup membahayakan bagi masyarakat sekitar. Eva.
Baiklah, Angga Dwi Putra melaporkan langsung.
Dari Bogor, Jawa Barat. Terima kasih.